Mahkamah Konstitusi menolak seluruh permohonan sidang sengketa Pilpres.
Yang diajukan tim hukum pasangan Prabowo dan Sandi Uno.
Sengketa Pilpres ini diputuskan tanpa adanya dissenting opinion.
Atau perbedaan pendapat antar hakim konstitusi.
Dalam pokok permohonan, menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Demikian diputus dalam rapat permusyawaratan hakim oleh 9 hakim konstitusi.
Yaitu Anwar Usman selaku ketua merangkap anggota.
Aswanto, Wahidudin Adams, Arif Hidayat, I Dewa Gede Palguna.
Suhartoyo, Manahan MP Sitompul, Saldi Isra, dan Enny Nurbaningsih.
Masing-masing sebagai anggota pada hari Senin tanggal 24 bulan Juni tahun 2000.
Yang diucapkan dalam sidang pleno Mahkamah Konstitusi.
Selesai diucapkan pukul 21.16 WIB oleh 9 hakim konstitusi tersebut di atas.
Oke, saya mau tarik nafas dulu karena ini agak panjang ya.
Wajah politik dan demokrasi kita tidak hanya diisi dengan gempita.
Meningkatnya antusiasme dan partisipasi politik dalam proses pemilu.
Tapi wajah demokrasi kita juga punya sisi lain yang bisa dibilang cukup suram.
Iklim politik yang diwarnai kebencian, adanya kebohongan, polarisasi yang tajam.
Sampai kontroversi perlindungan akan kebebasan yang jadi bahan baku utama.
Demokrasi yang sehat ternyata masih jadi banyak pertanyaan.
Yang sama akan menghadirkan wajah demokrasi lama yang juga sama.
Atau jendela cahaya perubahan sudah siap dibuka ke depan.
Kalau kita masih bingung bertanya-tanya apakah wajah demokrasi kita ini ke depan.
Masih akan sama atau berubah lebih baik ke depannya?
Yang saya bisa pastikan untuk Anda malam hari ini.
Tamu saya kali ini adalah wajah lama, namun tidak tahu apakah sikap politik.
Dan pandangannya masih sama atau tidak.
Yang pasti sih sekarang udah nggak ada 01 02.
Saya bilang ini dua-duanya 0-0 lah.
Kita kembali menghadirkan diskusi.
Bersama dua orang senior saya malam hari ini.
Ada Ketua Umum Inovator 4.0 Indonesia, Budiman Sujatmiko.
Mas Bud, terima kasih sudah datang.
Dan anggota fraksi PDI Perjuangan.
Anggota fraksi PD Perjuangan itu.
Oke, ya ini anggota fraksi.
Fraksi apa ya Anda ya?
Rocky, terima kasih sudah datang.
Kita bicara Mas Budiman dan Rocky, kita bicara mengenai demokrasi.
Setelah putusan MK.
MK kan sudah memutuskan bahwa kita akan tetap punya kapten kapal yang sama.
Untuk perahu besar, kapal besar.
Apakah wajah demokrasi kita akan sama?
Atau ada perubahan di setelah ini?
Tapi kita sebelum masuk sana.
Saya minta Anda untuk komentari dulu.
Putusan Mahkamah Konstitusi kemarin.
Anda sebelum putusan kalau tidak salah 2 minggu lalu.
Hadir di sini dan bilang bahwa MK itu harusnya menjadi penjaga akal sehat.
Berdasarkan filosofi judicial activism dan lain-lain gitu ya.
Itu termanifestasi nggak dari persidangan dan hasil kemarin?
meskipun anda di australia saya yakin tweet anda itu tidak terkait dengan hal hal yang anda katakan tadi
meskipun anda di australia saya yakin tweet anda itu tidak terkait dengan hal hal yang anda katakan tadi

Saya kira seluruh keterangan itu telah diucapkan tadi oleh saudara Budi sendiri.
Di dalam pengantar CNN.
Memakai kata demokrasi terlihat suram gitu.
Ada kata suram tadi itu.
Karena penuh kebencian tuh.
Kata suram itu mengingatkan saya pada satu istilah psikologi.
Melankoli. Melankoli itu juga istilah di dalam sejarah pengetahuan ketika orang tiba-tiba.
Kehilangan gairah justru ketika feodalisme di Eropa itu selesai gitu. Seorang sejarawan namanya
Johan Huizinga, dia menggambarkan bahwa itu keadaan yang secara psikis membingungkan.
Karena feodalisme udah pergi, tapi sensasi dari feodalisme masih orang inginkan. Jadi.
Suasana itu menyebabkan peradaban Eropa waktu itu mengalami melankoli. Jadi saya kira begitu kira-kira.
Keadaan di MK mengalami melankoli itu. Ada depresi, melankoli dalam psikologi artinya ada depresi. Karena
Tidak mampu untuk melihat peluang ke depan itu, seolah tertutup. Kenapa? Karena memorinya ke
Belakang itu. Masih ingin ada feodalisme. Sama juga dengan.
Keadaan kita hari-hari ini. Bahkan masyarakat mengalami melankoli karena tiba-tiba bingung.
Kok begitu keadaannya? Nah, saya perhatikan tadi wording dari yang dibacakan oleh hakim.
Bapak Hakim Ketua MK menyebutkan menolak seluruhnya itu. Kenapa nggak menolak sebagian misalnya? Sehingga
Melankoli itu masih ada sedikit obat itu. Ini menolak seluruhnya artinya mengabaikan semacam.
Masyarakat. Tapi itu saya paham karena MK akan bilang itu bukan kewajiban kami untuk memeriksa.
Soal etis dari justice atau injustice. Tetapi ada soal yaitu bahwa dengan ucapan itu menolak seluruhnya.
Maka kimia yang terpisah hari ini antara 01 02 akan tetap berlanjut. Karena menolak seluruhnya.
Kalau temanya rekonsiliasi, mestinya ada semacam balancing, baik di dalam wording maupun di dalam.
Bahasa tubuh dari MK, tapi itu nggak terlihat. Jadi justru MK mengukuhkan kembali bahwa tidak mungkin.
Rekonsiliasi itu berlaku karena MK sebagai katalisator justru menolak seluruhnya itu. Ini.
Masalah pengabaian tuntutan etis sebelum ke Mas Budiman atau memang fakta-fakta persidangan?
Yang tidak bisa mengakomodasi apa yang Anda Ya memang itu kan saya katakan tadi, akhirnya MK kembali pada fungsi primernya, yaitu menjadi formalistik.
Bahkan legalistik gitu. Kalau dalilnya tidak bisa dibuktikan ya kami tolak. Jadi MK tidak memakai kesempatan untuk melakukan yang.
Minggu lalu saya sebut judicial activism. Itu mencari. Karena ini adalah soal bukan sekedar.
Hitung-hitungan hukum, tetapi ada etik yang luka pada publik. Apalagi di awalnya sudah diterangkan.
Bahwa 01 menganggap bahwa dalam demokrasi kecurangan itu dibenarkan karena itu pelajaran.
Pertama adalah bagaimana supaya curang. Kan itu terucapkan kan. Kan mestinya itu membawa semacam getaran psikis.
Pada hakim MK untuk mengatakan, oke, kami akan bijak karena itu adalah problem etis luar biasa. Karena itu dalil.
Utamanya boleh dan dianjurkan untuk berbuat curang dalam demokrasi. Diajarkan. Oleh karena itu sejak sekarang.
Orang oke, kalau begitu nanti 2020 ada pilkada serentak, mari kita sama-sama buat curang tuh. Karena MK.
Tidak kasih semacam wisdom terhadap.
Public claim itu atau moral claim dari publik. Meskipun tadi Anda katakan MK kembali ke kitohnya.
Sebagai kita primernya sebagai apa penentu hukum dengan fakta-fakta. Bukan kembali ke kita, kembali pada.
Konservatisme hukum itu. Mas Budiman, saya kasih kesempatan Anda. Rocky beranggapan seperti itu.
Apa yang Anda Saya tidak sesuram dan semelankoli yang dikatakan Rocky karena.
Tugas pemerintahan yang menang, tugas calon calon yang menang adalah dalam pertarungan politik adalah.
Membangun rumah panti asuhan yang memadai bagi orang-orang yang kalah. Itu tugasnya. Untuk memastikan.
Bahwa terjadi persenyawaan kimia antara yang menang dan yang kalah untuk memastikan bahwa.
Semuanya adalah bagian dari bangsa. Karena seperti John F. Kennedy katakan, pemenang itu punya 1000 ayah dan 1000.
Ibu. Dan orang yang kalah adalah yatim piatu. Tugas pemenang adalah memastikan dia membangun rumah panti.
Asuhan yang memadai untuk orang-orang yang kalah. Rumah panti asuhan. Iya, rumah panti asuhan. Di situlah tugas.
Etis dari pemenang. Oke. Ya, karena itu kami menganggap bahwa ketika hukum dengan pisau dinginnya.
Mengatakan demikian, tentu saja mereka punya otoritas seperti itu dan kritik Rocky boleh-boleh saja. Tapi
Kalaupun itu tidak dilakukan atau tidak dirasakan Rocky, ya tugas eksekutif, tugas penguasa politik untuk.
Secara etis menjaga kebangsaan kita dengan cara memberikan rumah panti asuhan bagi yatim piatu.
Yang kalah tadi itu. Maksudnya Anda mengafirmasi kekurangan keputusan hukum yang tadi dikatakan.
Rocky, sehingga perlu dikompensasi oleh sang pemenang begitu. Gini, mereka punya otoritas hukum untuk itu. Kritik.
Boleh-boleh saja dan kita tidak menutup kritik itu ya. Tapi bahwa kalau tapi saya nggak setuju.
Dengan Rocky kalau alasannya adalah sikap pasangan 01 mendukung adanya kecurangan. Itu kan sebagai sebuah
Penjelasan bahwa kita harus mengantisipasi itu, ya. Kita harus mengantisipasi ada kecurangan dan.
Praktek-praktek baik di banyak tempat. Artinya pasti tidak sempurna. Tapi intinya untuk menutupi ketidaksempurnaan yang pasti juga tidak akan pernah bisa sempurna.
Pemenang adalah memastikan mereka yang gagal menang, baik secara politik.
Secara hukum diberikan tempat yang terhormat. Apa itu dalam demokrasi? Menjadi oposisi yang baik.
Menjadi oposisi yang baik, ya. Dan tugas pemenang adalah hari ini, karena kita tahu bahwa Pak Jokowi dalam
Periode kemarin juga tidak bisa menyenangkan semua orang. Tugas pemerintahan yang baru adalah.

Tidak semua kritik itu berasal dari mereka yang tidak pernah diuntungkan dalam sistem.
Yaitu secara etis harus didengar oleh Pak Jokowi dan juga harus didengarkan dari oposisi.
Yang harus kita waspadai adalah mereka yang kemudian memang punya agenda-agenda di luar memperbaiki nasibnya.
Tapi lebih pada mempertahankan status quo maupun otokrasi masa lalu. Sebelum kita.
Sebelum kita bahas mengenai penumpang gelap dan lain-lain, kita lokalisir dulu masalahnya mengenai putusan kemarin.
Anda lihat bahwa memang sebenarnya fakta fakta persidangan yang ada memang sudah termanifestasi dengan baik dari putusan itu.
Apakah ada hal-hal yang terserak yang belum bisa disapu dan dirangkul oleh para hakim mahkamah?
Ini kan keputusan kita gini, Budi. Jadi saya menganggap bahwa satu-satunya.
Kalaupun nanti ada revolusi 4.0, satu-satunya tidak boleh, ada dua sih.
Satu sepak bola dan kedua Mahkamah Agung atau konstitusi yang tidak boleh diambil alih oleh kecerdasan buatan.
Agar ada etika di sana, agar ada hati di sana, bahwa keputusan tidak boleh sepenuhnya dingin.
Tapi bahwa pilihan untuk tidak ada dissenting opinion di antara para anggota mahkamah, ya para pengadil tadi.
Itu menunjukkan bahwa barangkali kesulitan di antara mereka sendiri untuk melihat pada bagian mana mereka harus berselisih.
Dan memutuskan keputusan yang tidak bulat ketika memang kalau kita lihat retorika-retorika atau advokasi yang disampaikan oleh para pengacara 02.
Memang lebih pada suara-suara aspirasi politik yang lahir dari kekecewaan, bukan lahir dari mereka menemukan kesalahan yang fatal.
Jadi kesalahan dan kekurangan ada.
Kalau bahasa Rocky sangat kualitatif misalnya kayak gitu. Hal-hal yang kualitatif bukan kuantitatif yang tidak bisa dihitung-hitung.
Atau ada berkas-berkas yang terlihat di depan mata gitu maksud dalam fakta persidangan.
Ya itu sah-sah saja. Sebuah mahkamah sah-sah saja untuk secara dingin.
Untuk secara dini memutuskan.
Bahwa bukti-bukti tidak cukup untuk memastikan ada kesalahan yang terstruktur dan sistematis dan masif.
Tapi itu sekali pilihan. Pilihan-pilihan yang diambil oleh para Rocky.
Hakim-hakim sulit sekali untuk dissenting, bahkan sulit untuk melakukan dissenting karena memang fakta-faktanya tidak menunjang situ.
Saya paham karena asal usul hakim itu juga menjelaskan kenapa mereka nggak bisa dissenting gitu kan.
Secara mayoritas ya itu tiga pemerintah.

Jadi dari awal.
Latar belakang itu juga menjadikan.
Latar belakang politiknya atau political origins.
Tapi lebih dari itu, intellectual originsnya itu.
Karena kalau kita lihat seluruh hakim Indonesia bertumpu pada teori hukum positivistik gitu.
Karena memang nggak diajarkan di dalam fakultas hukum kita.
Anda lihat seluruh kurikulum fakultas hukum itu dasarnya adalah teori klasik dari.
Bahwa hanya antar dalillah keutamaan keadilan dipertahankan.
Koherensinya hanya antar dalil.
Jadi justice yang disebut sosiologis nggak ada.
Jadi sosiologi hukum tidak dimasukkan dalam pertimbangan hukum.
Padahal justru kejadian politik di Mahkamah Konstitusi itu adalah sepenuh-penuhnya atau sebagian besar datang dari problem sosiologi hukum.
Tergoresnya rasa keadilan atau public ethics tergores gitu.
Nah, kalau public etik tergores, itu dirawatnya itu bukan di rumah yatim piatu.
Seperti Saudara Budiman itu di rumah bangsa tuh.
Dan nggak bisa pemerintah cuma bilang, oke, kami kasih rumah yatim piatu dalam bentuk apa?
Tiga, empat jabatan menteri misalnya.
Saya katakan rumah yatim piatu bagi mereka yang kalah.
Itu bukan jabatan.
Tempat oposisi dan lindungi hak kontrol orang untuk beroposisi.
Itu kita nggak bicara soal jabatan.
Bahkan saya menentang kalau misalnya semua akan diambil semua oleh pemerintahan. Harus.
Merajut demokrasi kita ke depan memang menjadi topik yang menarik. Kita akan break dulu.
Kita akan bahas itu karena banyak hal yang akan kita bahas.
Justice, keadilan, macam-macam itu menjadi bahan baku utama juga untuk mewujudkan demokrasi yang baik.
Apakah presiden yang sama akan mewujudkan demokrasi yang sama atau baru?
Kita akan bahas usai jeda. Yeah.